Ke dunia sepak bola tanah air, tim nasional Indonesia U19 menang telak atas Filipina dengan skor 3-1.
Dalam lagu uji coba di Stadion Maguwoharjo Sleman, Yogyakarta.
Laga uji coba ini bagian dari persiapan menjelang laga Piala AFF di Vietnam September mendatang.
Tidak salah pelatih Edward Chong memainkan Dimas Drajad sebagai ujung tombak tim PSSI U19 saat uji tanding lawan tim U19 Filipina.
Hasilnya pada menit 20 Dimas mampu menjebol gawang tim Filipina yang dijaga Michael Asong setelah menerima umpan dari Saddil Ramdani.
Meski pada babak pertama menguasai jalannya pertandingan, namun PSSI baru bisa mencetak gol kedua pada menit 59 lewat Sandi Pratama.
Filipina berusaha membalas dan 10 menit kemudian aksi individu Lorenzo Giuseppe menghasilkan gol, skor pun berubah 2-1.
Gol Filipina membuat Indonesia meningkatkan tempo permainan.
Pasukan Edward Chong menciptakan gol penutup saat injury time melalui sepakan Edo Febrian.
Skor kemenangan 3-1 pun diraih untuk Timnas Indonesia U19.